Kali ini kami akan mengajak Anda mencicipi menu asal Maluku Utara. Namun Anda tak harus terbang.
Ke Ternate untuk mencicipi papeda nan gurih, serta nasi kuning Ternate yang disajikan dengan
Ikan cakalang suwir nan menggoda. Papeda terbuat dari tepung singkong atau sagu. Menu ini sangat
Populer di masyarakat Ternate sejak berabad silam. Membuat papeda terbilang sederhana. Siapkan tepung.
Singkong lalu panaskan dalam air mendidih kurang lebih 10 menit, maka adonan papeda siap dihidangkan.
Papeda umumnya disajikan dengan sup ikan kakap merah bumbu asam pedas. Iya, didatangkan dari
Ternate itu papedanya, terus kenarinya, banyak yang didatangkan dari Ternate, gula itu gula aren, terus.
Ikan yang diasapin, nah itu seperti itu. Nah, kali ini saya akan menjajal nasi kuning yang disajikan.
Dengan menu pendamping lengkap, mulai dari ikan cakalang suwir, mie, serta sambal goreng singkong.
Bumbunya terasa sekali, kayak rempah, dan papedanya ini lembut banget, cocok buat kayak
Makan-makan ringan, tapi sebenarnya cukup bergizi karena ini ada ikannya tuh. Dan biasanya kalau
Di Ternate sana ikannya sangat segar, langsung ditangkap dari perairan di kawasan Ternate.
Makan. Setelah kenyang, kini saatnya mencicipi guraka. Minuman.
Berbahan dasar jahe merah ini memberikan sensasi hangat di tenggorokan.
Bahan lainnya yaitu gula aren dan pandan, semua cukup direbus hingga mendidih dan disajikan dengan irisan buah kenari.
Menu dari Maluku Utara yang kaya rempah dan serat bumbu ini bisa jadi pilihan bagi Anda pecinta kuliner lokal.
Yudi Yudawan, Edwin Arman, Jakarta.